Takut sih, tapi mau gimana lagi, Lebaran kemarin nggak pulang. Sedih lah. Tahun ini gimana? Ada rencana mudik atau emang masih kerja? Insya Allah masih kerja. Tak bisa mudik dan berkumpul dengan keluarga.
Tentu saja membuat galau.
Perasaan. Terlebih para
Asisten rumah tangga yang memang
Selalu mudik untuk berbagi rejeki.
Dan melepas rindu dengan keluarga.
Tapi apa mau dikata?
Larangan pemerintah mau tak mau dijalankan.
Demi keselamatan dan kesehatan.
Bersama. Para asisten rumah.
Tangga terpaksa berlebaran.
Di ibu kota di tahun kedua karena
Video call kan ya sekarang mah.
Ngumpul. Video call. Terus apa lagi? Video call sama biasa telepon, telepon biasa.
Di sisi lain, aturan larangan mudik.
Membuat pemilik rumah tempat ART.
Bekerja merasa terbantu.
Jika biasanya berlebaran tanpa ART.
Atau sibuk mencari info.
Lebaran kali ini ada ART yang membantu.
Pekerjaan rumah dan menjaga anak-anak.
Senang juga, cuma ya kasihan juga ya.
Nggak mudik, sudah nggak mudik selama 2 tahun.
saya juga sebagai majikan kita ya kita mikirin juga kesian ya
Majikan kita ya, kita mikirin juga kesian.
Kewajiban kita tetap nih, gaji THR kita kepenuhin.
Pasti kita kasih kelebihan lah.
Biar buat uang senang lah dia.
Uang nggak mudik lah kita kasih gitu loh.
Jika ada ART yang memilih tak mudik,
Ada juga ART yang mengambil resiko.
Dan tetap bertekad mudik seperti Reni.
Agar memudahkan perjalanan,
Ia melakukan mudik lebih awal untuk menghindari.
Penyekatan pada tanggal 6 hingga 17 Mei 2022.
Dan ia pun berjanji akan menerapkan protokol.
Kesehatan selama perjalanan mudik.
Sang pemilik rumah pun tak dapat melarang.
Dan hanya bisa mengingatkan.
Lebaran kemarin nggak pulang.
Ya dicoba aja mudik.
Tapi kalau disuruh putar balik ya nggak apa-apa lah, putar lagi.
Sisi saya tidak punya hadiah untuk
Untuk dia apa tuh melarang pulang.
Tapi dia udah tahu risikonya kayak apa.
Tapi kalau beliau mau pulang ya saya tidak bisa.
Aturan peniadaan mudik pada Ramadan.
Dan Hari Raya Idul Fitri.

Dari 6 hingga 17 Mei 2020.
Pengecualian kebijakan larangan mudik.
Berlaku bagi layanan distribusi logistik.
Kunjungan sakit atau kedukaan.
Dan pelayanan ibu hamil dan bersalin.
Di luar peniadaan mudik,
Pada tanggal 6 hingga 17 Mei.
Terdapat adendum tentang
Pengetatan perjalanan dalam negeri.
Atau PPDN selama 2 pekan sebelum.
Dan setelah masa peniadaan mudik.
Adi Dwinanda.